Kita ke informasi selanjutnya, menjelang Lebaran berbagai pusat perbelanjaan di Jakarta berlomba-lomba mengadakan midnight sale.
70%. Membawa uang tunai secukupnya dapat membantu kita terhindar dari panic buying atau istilah zaman now-nya kalap ketika berburu sale.
Nah, saya jadi nanti nggak usah gesek-gesek lagi nih, karena secara psikologis membayar menggunakan non tunai dapat mendorong kita mengeluarkan uang lebih banyak. Meski judulnya
Midnight Sale, pengelola pusat perbelanjaan di bilangan Hotel Indonesia ini membuka diskon besar-besaran sepanjang akhir pekan.
Sekitar 200 merek dari berbagai barang fashion ternama dapat Anda beli di bawah harga normal.
Tak heran jika kendaraan mengular di sepanjang pintu masuk.
Dalam sehari saja pengunjung yang datang mencapai 80.000 orang.
Oke, Midnight Sale ini sudah kesekian kalinya sebenarnya diadakan oleh Grand Indonesia.
Nggak baru tahun ini, udah for the last probably like 5 years sudah ada kita midnight sale.
Tapi di tahun ini kita mengadakan Midnight Sale tuh 4 kali dalam setahun.
Ini kali keduanya, emang bertepatan dengan Ramadan.
Dari bertepatan dengan mau
Jadi kayak apa namanya, animonya tuh heboh banget.
Dari kemarin kita udah kebanjiran orang-orang, senang.
Gunanya satu untuk ya pastinya kita untuk meningkatkan sales dari tenant kita.
Karena memang ya kita ingin perputaran ekonomi di Indonesia kan juga tetap berjalan gitu kan.
Dan kita dengan membantu tenan kita dengan memberikan event dan pengumpulan program-program belanja gitu ya.
Kita bisa membantu nge-boost up sales untuk si tenant-tenant.

Untuk belanja di sini. Nggak sih, cuman kayak udah kalau ada yang bagus terus harganya masuk akal gitu ya udah beli aja.
Tentang
ini nyarang banget kan

tapi yang berapa
yang berapa sih
yang berapa sih
yang berapa sih
yang berapa sih
yang berapa sih
Sama.
yang berapa sih
yang berapa sih
Jadi walaupun agak kalap sama barang-barang sale ini,
Saya tetap bisa belanja sesuai
Nah, mungkin ada satu tips lagi yang bisa Anda manfaatkan sebelum berbelanja.
Ialah sebaiknya mencari tahu dulu barang seperti apa yang ingin Anda beli.
Mungkin warnanya, modelnya, size-nya.
Untuk memanfaatkan waktu yang tersedia sehingga Anda tidak sibuk mencari.
Dan juga tentunya memaksimalkan budget yang Anda punya.
Nah, habis ini saya mau ajak Anda ke salah satu pusat perbelanjaan lain.
Yang juga sedang menyelenggarakan diskon besar-besaran.
Kondisi mal yang berada di bilangan Senayan ini sedikit berbeda.
Tak terlihat kerumunan orang dalam jumlah besar.
Meskipun begitu, beberapa toko merek terkenal yang jarang memberikan diskon.
Diserbu pembeli pada kesempatan ini.
Ya, midnight sale memang dapat menjadi alternatif berbelanja.
Apalagi momen jelang Lebaran seperti ini.
Selain pilihan barang yang sangat beragam,
Pesta diskon seperti ini otomatis dapat memangkas pengeluaran Anda.
Tapi jangan lupa ya untuk selalu bijak dalam berbelanja.
Nadia Laras, Jakarta.